Kita akan mengutamakan.
Industri perkapalan dalam negeri.
Tapi untuk beberapa kapal.
Yang termasuk spesifikasinya.
Teknologinya cukup tinggi.
Yang kita belum mampu untuk membangun.
Di dalam negeri, maka kita.
Biarkan atau kita.
Masih belajar untuk membangun di negara lain.